Saudara, seorang anak berusia 13 tahun yang bekerja sebagai pelayan kafe di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan meninggal dunia.
Anak di bawah umur itu diduga menjadi korban penganiayaan oleh majikan tempat dirinya bekerja.
Seorang anak perempuan asal kota Makassar menjadi korban tragis penganiayaan hingga tewas oleh bos dan rekan kerjanya.
Peristiwa penganiayaan itu terjadi di Jalan Malom Basang, Kecamatan Tamalate, Kota Makassar.
Diketahui seorang anak perempuan itu bekerja sebagai pelayan di salah satu kafe di Kabupaten Pinrang.
Korban diantar oleh atasan serta 4 orang rekan kerjanya ke Makassar dalam kondisi meninggal dunia.
Kepada ibu korban. Korban disebut meninggal dunia karena terjatuh di kamar mandi.
Keluarga korban merasa janggal karena kondisi tubuhnya banyak memar dan bekas pukulan.
Keluarga kemudian membawa korban ke Rumah Sakit Bhayangkara Makassar.
Pihak kepolisian dari PPA Polres Pinrang telah memanggil 4 orang sebagai saksi.
Salah satunya yakni pemilik rumah yang juga merupakan atasan dan rekan kerja korban selama bekerja di kafe.
Terkait saksi-saksi, kami sebut saksi dulu karena penetapan status belum ini.
Sementara di Polres Pinrang, sementara kita minta keterangan semuanya.
Karena sambil menunggu juga hasil pemeriksaan awal dari otopsi jenazah terhadap korban.
Ada berapa saksi yang diperiksa? Berapa saksi?
Diduga kuat yang menjadi pelaku pembunuhan anak di bawah umur tersebut adalah majikannya.
Pihak kepolisian masih mendalami motif dari para terduga pelaku hingga tega menghabisi nyawa korban yang masih belia.